Kak Fani, Kak Reno.
Karena kembalinya Bu Fani ke Jakarta.
Dia sudah beberapa kali datang ke tempat saya.
Dan dia bercerita bahwa dia mau menikah.
Jalan satu-satunya untuk memulihkan kondisi Ibu Fani.
Adalah dia harus merasakan rasa cinta.
Karena dia trauma dengan masa lalunya.
Dan dia pernah kecewa.
Sehingga rasa percaya dirinya.
Bantu aku sembuhkan Kak Fani.
Aku akan ceraikan Bella.
Aku gak mau cerai, Reno.
Kak Fani itu sudah menjadi istrinya Afif.
Afif yang menyembuhkan dan mencintai Kak Fani.
Kamu dan Kak Fani tinggal di rumah aku dan Reno.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Apa aku benar-benar harus bawa Fani ke rumahnya Reno?
Dan aku tinggal bersama mereka.
Kamu sudah tahu kan?
Aku gak akan melepaskan kamu.
Terima kasih sudah membuat Afif tinggal di rumah.
Tapi ini satu tanggung jawab berat untuk kamu.
Kamu harus pastikan Afif menyembuhkan Kak Fani.
Dan jangan sampai dia berbuat bodoh yang membuat keadaan tambah parah.
Syukurlah Kak Fani udah sadar.
Karena kembalinya Bu Fani ke Jakarta, dia sudah beberapa kali datang ke tempat saya.
Dan dia bercerita bahwa dia mau menikah.
Jalan satu-satunya untuk memulihkan kondisi Ibu Fani.
Adalah dia harus merasakan rasa cinta.
Karena dia trauma dengan masa lalunya.
Dan dia pernah kecewa.
Sehingga rasa percaya dirinya berkurang.
Itulah yang dialami saat ini oleh Ibu Fani.
Bella, panggil Afif.
aku tidak tahu apa hasilnya
Kamu, Bella. Tapi untuk kali
Aku nggak tahu harus bagaimana. Apakah aku harus
Reno.
Afif, Kak Fani udah sadar.
Dia butuh kamu.
Sejujurnya dalam hati yang paling dalam.
Aku masih sangat mencintai kamu, Afif.
Aku.
Bapak Ibu, silakan menunggu di luar, Pak.
Biarkan Ibu Fani beristirahat.
nanti aku akan datang
Depan.
Kalaupun dia tersadar nanti.
Orang yang pertama harus dilihatnya adalah suaminya, Pak.
Pokoknya mama gak usah khawatir.
Aku akan menjalankan rencana selanjutnya.
Aku akan jatuhkan bom ke Kak Fani.
Biar dia menjadi gila beneran.
Kalau dia gila beneran kan jadi seru, Ma.
Katanya si Afif itu sekarang pindah ke rumahnya Reno.
Ya udah kalau gitu aku cek ke sana ya, Ma.
Nanti aku kabarin lagi.
Aku memang lagi butuh uang untuk biaya ibuku yang lagi sakit.
Dan ini kesempatan aku untuk dapatkan uang itu.
Daripada aku harus pinjam ke Nyonya Sylvia.
Sebaiknya aku terima aja tawaran Non Cynthia.
Pasti mau kan?
Iya, mau, Non.
Ya udah, kamu tunggu sini.
Saya ambil uangnya dulu ya.
Jangan ke mana-mana. Tunggu.
Uang untuk kamu. Ya, mungkin kamu akan dipecat, tapi uang.
Ini akan cukup untuk hidup kamu selama setahun. Udah ya, saya dipanggil Afif. Kamu harus kerja.
Oke? Baik, Non. Gimana kamu, Cynthia? Afif, au, sakit. Kamu kan yang melakukan.
Itu kan? Melakukan apa sih? Aku nggak ngerti ya. Ada apa ini? Ada apa? Ma, Cynthia. Cynthia sudah memasukkan foto-foto Bella ke dalam kampus.
Kamu kan yang lakukan?
Enggak, Afif, aku gak ngelakuin hal itu, Afif.
Cynthia, apa benar begitu?
Bohong! Afif, kenapa kamu selalu nyalahin aku sih?
Pasti kamu. Kamu kan yang lakuin itu kan?
Afif, Afif, sebenarnya saya nyimpen foto itu, Mas.
Saya dengar Mas Afif mau pulang bawa istri, Mas.
Saya pikir itu Mbak Bella, Mas.
Maafkan saya nggak menyangka kalau begini akhirnya.
Bukan Afif, kamu dengar sendiri.
Kamu itu benar-benar keterlaluan.
Sekarang juga kamu ke belakang.
Bawa barang-barang kamu keluar, kamu saya pecat.
Baik, Nya. Maafkan saya, Nya.
Tuh kan Abi, kamu denger sendiri.
Kamu gak apa-apa?
Aduh, yes, rencanaku berhasil.
Sekarang apa yang akan kamu lakukan?
Kalau Fani dibawa ke rumahnya Reno.
Kalau Bella menginginkan itu.
Aku akan ikuti, Ma.
Nanti selanjutnya apa yang terjadi kita lihat aja.
Kamu tinggal di sana?
Yang jelas Bella bisa bahagia.
Afif, ya udahlah. Apa yang sudah terjadi ya udah.
Kamu mau melakukan apa sekarang, ya udah kamu lakukan.
Apa itu yang menurut kamu baik?
Tapi kalau tinggal di sana gimana ya?
Mama jadi kepikiran.
Kamu yang sabar ya.
Semua ambil hikmahnya.
Ya udah kamu istirahat ya sayang.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.